Pelaksana tugas Ketua Umum PSSI, Hinca Panjaitan mengumumkan tahapan Kongres Pemilihan Ketua Umum dan anggota eksekutif PSSI.
Kongres ini akan digelar tanggal 17 Oktober di Hotel Novotel Grand Saila, Makassar, Sulawesi Selatan.
Pendaftaran bakal calon akan dimulai dari tanggal 22 Agustus hingga 5 September 2016.
Formulir pendaftaran bisa diperoleh di kantor Ketua Komite Pemilihan Kongres Agum Gumelar di Jalan Diponegoro, Jakarta.
Bakal calon juga bisa mengakses laman pssi.org untuk memperoleh informasi lebih lengkap.
Berikutnya, bagian administrasi akan menjalankan proses verifikasi selama satu minggu.
Selanjutnya ada fase banding pada 12 hingga 16 September.
Targetnya nanti pada tanggal 19 September, nama-nama calon sudah bisa diumumkan dan sudah bisa mulai berkampanye.
Menurut Hinca, syarat yang harus dipenuhi sesuai pasal 34 ayat 4, yaitu harus aktif dalam sepak bola sekurang-kurangnya.
Tahun. Selain itu ada syarat lain yang harus dipertimbangkan. Siapa yang dicalonkan, siapa yang mencalonkan. Syaratnya adalah yang mencalonkan itu harus salah satu dari anggota PSSI. Misalnya si X mau mencalonkan, dia harus minta dukungan dari salah satu di antara.